Final Piala Presiden 2017 akan mempertemukan Arema FC dengan Pusamania Borneo FC.
Kedua tim sama-sama optimis dapat membawa pulang trofi Piala Presiden.
Arema FC siap menghadapi Pusamania Borneo FC di final Piala Presiden 2017.
Pasukan Aji Santoso itu optimis dapat membawa pulang Piala Presiden ke Malang.
Arema lolos ke final usai mengalahkan Semen Padang di semifinal dengan agregat 5-3.
Mentalitas pemain Arema sudah teruji.
Setelah mereka kalah 0-1 di leg pertama, pada leg kedua mereka mampu berbalik unggul dengan mengalahkan tim asuhan Nil Maizar dengan skor.
5-2. Christian El Loco Gonzalez akan menjadi andalan Aji Santoso untuk membobol gawang PBFC.
Gonzales tampil luar biasa di leg kedua semifinal dengan mencetak 5 gol.
Bahwa kami Arema tidak akan menganggap remeh mereka.
Menurut saya ini pertandingan final, tentunya kalaupun ada perbedaan sangat tipis.
Tapi saya sangat yakin dengan kemampuan dan mental anak didik saya.
Insya Allah mudah-mudahan tidak mendahului Yang Maha Kuasa, tapi saya optimis kan boleh.
Saya sangat optimis untuk bisa meraih gelar juara.
Sementara kubu Pesut Etam sudah tampil melebihi ekspektasi dengan lolos ke final.
Tim yang bermaterikan tim lapis kedua itu sukses menghentikan langkah juara Piala Presiden 2015 Persib Bandung di semifinal.
Mereka mampu menyingkirkan Maung Bandung lewat drama adu penalti.
Usai kedua tim memiliki agregat imbang 3-3.
Di final nanti meski tidak diunggulkan, PBFC akan tampil habis-habisan untuk membawa pulang trofi karya dari Ida Bagus Lasem itu.
Dan setidaknya sampai sejauh ini kondisi tim oke, anak-anak siap perang, siap fight untuk memenangkan final besok.
Jadi sangat optimis ya, walaupun kami tahu bahwa Arema pun lagi naik semangat mereka.
Tapi ini akan menjadi sebuah final yang luar biasa.
Final nanti dipastikan akan menyuguhkan pertandingan yang
Menarik karena Arema merupakan tim terproduktif kedua setelah Semen Padang.
Sementara PBFC merupakan tim dengan pertahanan yang cukup baik.
Gali Apriansyah, CNN Indonesia.
Dan untuk mengetahui kondisi terkini di Stadion Pakansari, kita sudah terhubung dengan koresponden CNN Indonesia, Erlangga Wisnu Aji.
Ya, Erlangga, bagaimana?
Bisa Anda ceritakan, saya melihat di sana sepertinya Stadion Pakansari diguyur hujan, tapi seperti apa?
Update terbaru dari Arema FC dan
Pusamania Borneo FC untuk final malam ini?
Ya, selamat siang Andra.
Sebelum saya mengulas pertandingan final Piala Presiden antara Arema melawan Pusamania Borneo FC pada pukul 7 malam nanti,
Suasana di Stadion Pakansari ini cuaca memang sedang turun hujan yang cukup deras.
Namun hal ini tidak menyurutkan supporter yang sudah mulai berdatangan ke Stadion Pakansari ini sejak siang tadi.
Dari pantauan saya tadi di sekitar area Stadion Pakansari ini ratusan dari supporter Aremania.
FC ini sudah mulai berdatangan ke Stadion Pakansari.
Dan ratusan supporter ini juga terlihat tadi di sisi barat stadion sudah mulai mengantri di loket pembelian tiket.
Dan sebagai informasi memang seperti diberitakan sebelumnya.
Sekitar 40 bis dari Jawa Timur ini yang berisi supporter Arema.
Arema FC ini sudah datang ke area Stadion Pakansari dan siap untuk mendukung klub kesayangannya tampil di final nanti.
Sementara kalau tadi dari pantauan saya di sekitar stadion hingga saat ini,
Jumlah supporter dari Aremania ini.
Mendominasi bila dibandingkan dengan supporter yang datang dari Pusamania Borneo FC.
Dan kalau kita berbicara mengenai persiapan kedua tim jelang final yang akan berlangsung pada pukul 7 malam nanti.
Kedua pelatih yaitu Aji Santoso dan Ricky Nelson sudah mengaku kedua tim dan skuad dari tim mereka ini sudah siap tempur.
Arema sendiri berbekal bahwa penampilan mereka di sepanjang Piala Presiden ini cukup baik.
Menghadapi lawan-lawan cukup berat di penyisihan grup, yaitu Persija Jakarta, Bhayangkara FC, dan PSTNI.
Hingga Sriwijaya FC di babak.
Delapan besar ini Arema mampu melewati semuanya dengan mulus.
Dan Arema bahkan termasuk salah satu tim terproduktif di sepanjang Piala Presiden ini dengan mencetak 13 gol.
Dan di semifinal Arema bahkan mampu tampil luar biasa dengan membalikan setelah sempat tertinggal agregat 0-3 dari Semen Padang.
Mampu mencetak 5 gol dan membuat timnya melaju ke final.
Sementara Pusamania Borneo FC ini tampil di final Piala Presiden ini berpredikat sebagai tim non unggulan, tim kejutan.
Karena Pusamania Borneo FC ini atau PBFC ini sebenarnya menurunkan tim lapis kedua atau tim yang berisikan pemain-pemain muda di Piala Presiden ini asuhan dari pelatih Ricky Nelson.
Sementara pemain-pemain di tim utama mereka justru memilih berkonsentrasi untuk menghadapi Liga 1 yang rencananya akan berlangsung pada pertengahan April nanti.
Namun walaupun tampil dengan sejumlah materi pemain-pemain muda, mayoritas pemain muda, ini PBFC tampil cukup luar biasa.
Ini terbukti hingga babak 8 besar.
Ini adalah tim yang belum pernah kebobolan dari 4 pertandingan dan namun walaupun pertahanan mereka cukup baik, produktivitas mereka cukup rendah dengan hanya mampu mencetak 1 gol hingga babak ke-8 besar.
Hingga akhirnya di semifinal saat melawan Persib Bandung, Pusamania Borneo FC ini mampu maju ke final setelah menang lewat drama adu penalti. Andra.
Ya, Angga, dan rencananya final nanti malam akan disaksikan secara langsung oleh Presiden Joko Widodo.
Seperti apa nih pengamanan di sana di sekitar stadion?
Ya, memang rencananya pertandingan final Piala Presiden 2017 ini nanti ini akan disaksikan langsung oleh Presiden Republik Indonesia Joko Widodo.
Dan berbicara mengenai pengamanan, aparat kepolisian dan aparat gabungan, personil gabungan ini sudah mempersiapkan sekitar 15.000 personel untuk mengamankan jalannya pertandingan.
Dan untuk mengantisipasi kehadiran Presiden nanti di Stadion Pakansari, polisi sendiri telah memberlakukan sistem buka tutup di Stadion.
Di area Stadion Pakansari. Tadi sekitar pukul 12 siang tadi polisi telah menutup jalur menuju ke stadion dari akses keluar Tol Jagorawi.
Ini penonton tidak bisa masuk dari jalur utama karena sudah disterilkan.
Dan penonton nanti diarahkan ke kawasan kantor Pemda Cibinong, di mana nanti penonton dapat memarkirkan kendaraannya di situ dan masuk melalui jalur dari Pemda Cibinong.
Dan pada partai final nanti selain disaksikan langsung oleh Presiden Joko Widodo, juga rencananya akan disaksikan oleh pelatih tim nasional Indonesia.
Asal Spanyol Luis Milla yang rencananya akan dalam 3 hari ke depannya akan menentukan nama-nama pemain yang akan masuk skuad timnas U22.
Di laga ini mungkin Luis Milla juga akan memantau para pemain-pemain yang tampil dan kemungkinan dapat melihat mungkin apakah ada bakat-bakat yang masih bisa dipanggil untuk mengisi nama di skuad tim nasional nanti, Andra.
Ya Angga, pada final Piala Presiden ini pastinya selain trofi yang ingin diperebutkan, tentu kita ingin tahu seberapa sih nominal besarnya uang yang akan didapat sang juara nanti.
yang anggap pada final piala presiden ini pastinya selain trofi yang ingin tahu seberapa nominal besarnya uang yang akan didapat sang juara nanti
Cukup bergengsi. Untuk juara nanti, siapa pun yang menjadi juara pada pertandingan final nanti akan mendapatkan hadiah uang senilai 3 miliar rupiah.
Sementara untuk posisi runner up akan mendapatkan hadiah sebesar 2 miliar rupiah, Andra.
Cukup besar jumlahnya.
Oke, baiklah, 3 miliar rupiah untuk pemenang juara satu dari Piala Presiden ini.
Baiklah, terima kasih Erlangga Wisnuaji. Selamat kembali bekerja.